Silakan. Terima kasih. Rakyatku tidak akan mengganggu ketenangan rakyat kodok. Rakyatku tidak akan bernyanyi lebih keras lagi. Rakyatku tidak akan mengganggu wilayah rakyat kodok. Rakyatku tidak akan meledek ular sebagai cacing besar. Raja Ular, ayah temanku sekarat kena racunmu. Apa obatnya? Maaf, aku tidak punya obat.
Sendiri. Tapi penawar racun itu bisa dibikin dari campuran putik sari bunga.
Dan air mata burung elang. Susah banget obatnya. Iya, kan aku raja ular. Jadi racunku susah diobatin.
Kamu tanggung jawab dong. Kan kamu yang gigit orang itu.
Karena bunga bangkai itu dijaga oleh lebah raksasa.
Ular paling takut sama lebah.
Apalagi lebahnya raksasa.
Saya tidak berani.
Tapi kalau burung elang.
Nanti saya bisa bantu merayunya supaya dia menangis.
Bagaimana keadaannya Pak Mantri?
Kita bicara di luar, Bu.
Kecil sekali kemungkinannya untuk sembuh.
Saya rasa Pak Darso tidak bertahan lebih dari 3 hari.
Pangeranku, kamu bikin kaget Bunda saja.
Bunda, tahu nggak caranya ngadepin lebah raksasa?
Setahu Bunda, dia itu seekor lebah yang pemalas.
Dia bikin sarang tepat di atas bunga bangkai raksasa.
Jadi setiap saat tinggal nyedot madunya pakai sedotan panjang.
Dia jahat nggak sih?
Kamu gak usah takut. Bawain aja madu bunga teratai.
Soalnya dia itu paling suka sama madu bunga teratai ini.
Anakku, kenapa kok kamu jadi begini?
Aduh, sendi-sendi saya, Bu.
Aduh. Sendi-sendi saya rasanya mau copot, Bu.
Ini kelapa hijau untuk ngurangi racun.
Duh, gimana nih? Kelapa hijaunya nggak manjur.
Duh, mesti cari obat apa lagi sih?
Racunnya terlalu kuat.
Udah dikasih apa aja?
Masih aja nggak sembuh.
Itu obat apa?
Ini bukan obat, ini madu untuk lebah raksasa.
Kita harus mencari putik sari bunga bangkai di pulau seberang.
Cuma itu obat yang manjur untuk ayahmu.
Tapi siapa yang jagain ayahku?
Pergilah, biar nenek yang menjaga di sini.
Ini semua demi kebaikan ayahmu.
Biar nenek yang menjaga di sini.
Doa nenek selalu menyertaimu.
Kamu siap, Utari?
Awas, itu ada hiu.
Itu Kion datang.
Wah, lumba-lumbanya bagus ya.
Wah, tadi ada lumba-lumba.
Lumba-lumba itu ngajakin kita bermain.
Wah, Sandi pelan-pelan, San. Aduh.
Sandi, awas ada ombak. Ah!
Gak apa-apa, Sandi.
Pasti seneng banget deh kalau kita bisa main lagi sama lumba-lumba tadi.
Iya, tapi mainnya nanti aja. Kalau tugas kita udah selesai.
Kasihan kan ayah kamu.
Kamu baik sekali, Sandi.
Biarpun kamu cuma seekor kodok, tapi hati kamu seperti malaikat.
Kamu itu jangan suka gangguin ular.
Ular kok dibuat mainan.
Mbok ya kamu tuh cari kerjaan.
Ibu itu senang benar kalau kamu kerja.
Jualan kayak di pasar.
Ini malah nangkep-nangkepin ular lagi.
Aku nggak mau berurusan lagi sama yang namanya binatang.
Apalagi sama ular atau kodok.
Utari ke mana, Bu?
Utari lagi keliling.
Nyari obat untuk kamu.
Kamu itu mestinya bersyukur punya anak seperti Utari.
Udah disiksa terus.
Tapi itu kamu masih ngomel aja sama dia.
Karso mengerti, Bu.
Selama ini, Karso sudah banyak berbuat salah sama Utari, Bu.
Gak tahu kenapa.
Sejak ibunya menghilang.
Karso jadi benci melihat anak itu.
Karso menyesal, Bu.
Karso akan sayang sama Utari, Bu.
kamu tetap su parapet

pantas kantin mengolthat ties
Itu bunga bangkainya. Itu.
Di sana. Ya udah, sekarang kita ke sana ya.
Mana? Katanya ada lebah raksasa.
Kok nggak kelihatan batang hidungnya?
Jangan-jangan dia lagi tidur di sarang ini.
Aku teriak kenceng aja deh, biar dia bangun.
Apa sih? Lagi enak-enak tidur diganggu.
Aku mau minta putik sari, Om Lebah.
Enak aja. Emangnya bunga ini punya nenek kamu?
Tenang aja Om Lebah, saya bawa madu kesukaan Om Lebah.
Madu bunga teratai. Kita barter, mau?
Madu bunga teratai. Wah, mau dong.
Putik sarinya dulu dong.
Ya udah, ambil aja, tapi jangan banyak-banyak.
Ada apa, Bing? Kok mukanya curan-curan?
Iya, saya sudah nggak sabar nunggu malam bulan purnama.
Sekarang ini baru Senin Pon.
Lah, terus Selasa Wage.
Abis gitu Rabu Kliwon.
Aduh, mulutnya belibetan.
Maksud saya Kamis Legi.
Sekarang nyapu yang bersih.